Apakah Nimas masih belum bisa memaafkan Bunda?
Aku akan bisa memaafkanmu, Ibunda.
Jika Ibunda Ratu Kentring Manik.
Mau menjalankan apa yang sudah ibunda lakukan kepada ibundaku.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Alhamdulillah. Putraku Kian Santang.
Kamu sudah kembali, Nak.
Ibunda sangat mencemaskanmu.
Tapi syukurlah Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungimu.
Ibunda khawatir takut terjadi sesuatu padamu, Nak.
Sekarang aku bisa berkumpul dengan keluargaku.
Dalam keadaan yang lebih baik.
Tapi kamu tidak terluka kan?
Kamu tidak apa-apa, Nak.
Ya, aku tidak apa-apa, Bunda.
Aku sama sekali tidak terluka.
Apa Bunda lihat sendiri?
Aku baik-baik saja, Bunda.
Tapi kenapa bisa seperti ini?
Bukankah kamu pergi pada saat kamu terluka?
Ceritanya panjang, Bunda.
Nanti akan kujelaskan kepada Bunda.
Aku bisa berkumpul dengan keluargaku.
Yunda Rara Santang, Raka Walang Sungsang.
Dan juga ayahanda. Ibunda juga sangat bahagia. Alhamdulillahirobbilalamin.
Bisa kembali ke istana Pajajaran dalam keadaan yang sangat baik. Syukurlah pemberontakan itu.
Rai sudah berkumpul kembali di rumah dari pengembaraannya. Ibunda tampak bahagia sekali.
Aku
Aku
assalamu'alaikum warang sagit
Aku
Aku
Aku akan menang.
sekarang rai sudah berkumpul kembali di rumah dari pengembaraannya
Aku

Nimas Rara Santang.
Ada apa, Ibunda?
Nimas Rara Santang, kenapa masih bersikap dingin padaku?
Apakah Nimas masih belum bisa memaafkan Bunda?
Aku akan bisa memaafkanmu, Ibunda.
Jika Ibunda Ratu Kentring Manik.
Mau menjalankan apa yang sudah ibunda lakukan kepada ibundaku.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Ibunda Ratu Subanglarang.
Sudah dipermalukan sebagai emban istana.
Maka dari itu.
Ibunda Ratu Ketering Manik pun harus melakukan hal yang sama.
Apakah Ibunda tidak terima?
Seharusnya Ibunda berterima kasih.
Karena selama ini.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Selalu berbuat baik kepada ibunda.

Aku
Aku akan menang.
Aku
Nyai.

Benar, Rangga Buana.
Aura pedang sakti yang mengendap dalam tubuh kita.
Tidak bisa kita usir.
Dengan cara mengatur hawa murni kita.
Pedang apa itu sebenarnya?
Aku baru pertama kali melihat pedang seperti itu.
Kekuatanku semakin melemah.
Kita membutuhkan penduduk.
Untuk kita serap saripatinya.
Tapi itu sangat berbahaya, Rangga Buana.
Sedang ada di mana-mana sekarang.
Kalau mereka memergoki kita.
Tapi Nyai, tidak ada cara lain, Nyai.
Kita harus menyerap saripati kehidupan manusia.
Cuma itu satu-satunya.
Agar kita bisa bertahan hidup.
Kita harus meninggalkan.
Mudah-mudahan tidak.

agar kita bisa bertahan hidup
Ayo, Nyai.

agar dia bertahan hidup